Saudara, bursa pemilihan kepala daerah 2024 kian panas.
Di Pilkada Jakarta, setelah sempat santer wacana duet Anies Ahok,
Kini nama dua keponakan Presiden terpilih Prabowo Subianto digadang-gadang.
Bakal diusung Partai Gerindra sebagai Jakarta 1.
Bursa pemilihan kepala daerah 2024 kian panas.
Di Jakarta, sejumlah nama kini digadang-gadang maju dalam bursa Pilgub Jakarta.
Meski tak lagi menyandang sebagai ibu kota, Pilkada Jakarta masih menyita perhatian.
Tak tanggung-tanggung, sejumlah nama mentereng masuk dalam bursa pemilihan Gubernur Jakarta.
Di antaranya nama calon presiden pemilu 2024.
Yang juga mantan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Kemudian ada nama mantan Gubernur Jakarta Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Bahkan keduanya ramai diisukan bakal berduet di Jakarta.
Nama dua keponakan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Disebut-sebut bakal diusung Partai Gerindra berlaga di Pilkada Jakarta.
Yakni di antaranya Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Rahayu Saraswati Djojohadikusumo, dan Budi Djiwandono. Tanah kita.
Gerindra juga mengusung nama kader lainnya.
Seperti Ketua Fraksi Gerindra DPRD Jakarta, Rani Maulani.
Hingga Ketua DPD Gerindra Jakarta, Ahmad Riza Patria.
Namun Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman bilang,
Keputusan akan sepenuhnya di tangan Prabowo Subianto sebagai ketua umum.
Ada usulan ya beberapa nama, di antaranya ada nama Mbak Sarah, ada Bu Rani, ada Pak Budi Djiwandono.
Tidak menutup kemungkinan nama yang akan dicalonkan dari Partai Gerindra.
Di luar dari nama-nama yang diusulkan oleh DPD tersebut.
Di Pilkada Jakarta. Di antaranya Sigit Purnomo atau Pasha Ungu, Eko Patrio, dan Zita Anjani.
PAN hingga kini masih terus membangun komunikasi dengan partai lain untuk berkoalisi.
Ya, DKI tentu kami ada calon kita, ada Fasa, ya.
Berbicara dengan teman-teman partai lain.
Kami kan 10 kursi, syaratnya itu 21 ya.
Kursi, tentu kita harus bicara dengan teman-teman partai lain.
Pak Ridwan Kamil mungkin akan di Jakarta ya.
Sementara itu, bursa pemilihan kepala daerah Jawa Tengah kini diramaikan dengan
Munculnya Bupati Kendal, Diko Ganinduto, bersama selebritas Raffi Ahmad.
Yang sedang mengambil sesi foto di media sosial.
Nama keduanya disebut-sebut akan masuk dalam bursa Pilgub Jawa Tengah.
Dalam sesi foto, keduanya tampak melakukan salam komando.
Menggunakan pakaian serasi bernuansa putih serta berpeci.
Pernah disebut namanya oleh Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Sebagai salah satu bakal calon potensial Gubernur Jawa Tengah.
Yang akan diusung di Pilgub Jateng.
Jawa Tengah belum, Jawa Timur Khofifah.
Mantan Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Menyatakan ingin kembali maju bersama wakilnya Emil Dardak.
Khofifah juga berharap Partai Gerindra, Golkar, dan PAN.
Segera mendukung dirinya berduet dengan Emil Dardak.
Untuk maju di Pilkada Jatim.
Yang baru menyepakati paket duet Kofifa Emil.
Adalah Partai Demokrat saja.
Terima kasih ya seluruh support dan komitmen dari PAN.
Untuk memberikan Jawa Timur.
Pada kontestasi November yang akan datang.
Merasa nyaman dan produktif bersama Mas Emil.
Sederet nama beken mengaku siap maju jadi orang nomor 1.
Tak hanya elektabilitas serta popularitas.
Kapabilitas juga dibutuhkan untuk menyelesaikan sejumlah pekerjaan rumah.
Yang menanti di masing-masing provinsi.